Mulai 29 Oktober di GTV.
Kok Andre bisa sekasar itu sama Tante?
Nanti Dewi tegur.
Tante jangan khawatir ya.
Tante gak apa-apa?
Kamu pikir kenapa Andre bisa kayak begitu sama saya?
Kamu pikir gara-gara siapa dia begitu?
Kamu yang menyebabkan semua kekacauan dan keberantakan ini, tahu nggak?
Kamu pergi dari sini. Pergi.
Kamu nggak pantas di sini, tahu nggak? Pergi.
Kamu itu perempuan yang gak tahu malu sama sekali.
Gak tau malu.
Isi, apa-apaan kamu?
Nggak tahu malu, nggak tahu diri.
Datang ke rumah ini.
Demi penderitaan yang udah Satria rasain selama ini.
Saya minta kamu bunuh saya.
Saya rela kamu bunuh saya.
Saya juga ingin menebus semua kesalahan saya.
Saya juga ingin merasakan penderitaan Satria selama ini.
Dia pergi, saya nggak tahu ke mana.
Kita cari Satria yuk.
Ibu minum lagi.
Ibu seharusnya nggak marah-marah kayak tadi.
Ibu kan belum lama sembuh dari sakit.
Ya makanya, Teteh jangan suka bikin masalah dong.
Udah tahu ibu sering kumat.
Kenapa sih Teh suka banget cari masalah?
Mai, kamu kok ngomongnya kayak gitu sih?
Emang Teteh sengaja mau bikin ibu marah gitu?
Ya Maya tahu Teteh nggak sengaja.
Cuma kan Teteh tahu selama ini ibu kumat cuma gara-gara Teteh.
Udah gak usah pada ribut.
Mau istirahat dulu ke kamar.
Ya udah gak apa-apa.
Kamu tolong jaga ibu sebentar ya.
Emang Teteh mau ke mana lagi?
Teteh mau balik ke rumah Andre.
Masih ada urusan.
Kamu tuh salah, tau nggak?
Kaktus gue mati.
Nih, yang mati itu baru dipotong.
Kalau yang masih hidup akarnya jangan dipotong.
Jantung saya kok jadi deg-degan gini ya, Non?
Berapa kali Papa bilang jangan bergaul dengan cowok ini?
Orangnya ada di sini loh, Pak.
Papa cuma nggak mau kamu nanti terlanjur nyesel begitu dekat dengan.
Maksud papa tuh apa sih kayak gitu tadi?
Dengar Bapak ya.
Tadi di rumah Andre terjadi keributan.
Lumayan besar menurut Papa.
Dewi secara nggak sengaja udah ngebocorin rahasia.
Kalau mamanya Andre yang menyebabkan mata Satria buta.
Jadi Satria buta gara-gara Tante Tanti.
Mamanya Andre pasti marah besar sama Dewi.
Dan Andre juga nggak kalah besar marahnya.
Mereka anggap Dewi sebagai biang keributan.
sekarang denger ya lila
Setelah kejadian ini.
Papa yakin Andre akan berpaling lagi sama kamu.
Kok jadi kacau kayak gini sih?
Kita harus cari Satria ke mana ini?
Kita harus cari Satria ke mana?
Kita harus cari Satria ke mana ini?
Aduh, Ma, aku juga nggak tahu nih, Ma.
Lebih baik kita keluar aja dari mobil, Mas.
Kalau di mobil susah.
Kamu pasti kecewa ya.
Pasti kamu kecewa sekali sama Mama karena kenyataan ini.
Kenapa Mama tega ngelakuin semua ini sama aku, Ma?
Nggak sengaja.
Mama nggak sengaja ini semua.
Tapi Mama kenapa harus bohong selama ini?
Kenapa Mama harus nyimpen rahasia ini, Ma?
Selama sekian lama.
Padahal aku ingat.
Dulu mama selalu ngajarin aku kan.
Supaya jangan pernah berbohong sama orang lain.
Tapi sekarang nyatanya apa?
Yang sudah melakukan kebohongan yang sangat besar.
Tolong jangan tambah penderitaan Mama.
Mama udah kecewain semua orang.
Mama tahu itu, tapi.
Kamu bisa bela Mama sedikit.
Gimana caranya aku bela Mama?
Gimana caranya aku bisa bela mama?
Kalau jelas-jelas mama itu yang salah, Ma.
Gimana caranya aku bisa nyimpen rasa kecewa ini sama Mama?
Mama kasih tahu aku sekarang gimana caranya.
aku lelah aku mau mikirin ini semua
Udah.
ya allah tante
Bisa sekasar itu sama Tante?
Nanti Dewi tegur.
Tante jangan khawatir ya.
Kamu pikir kenapa Andre bisa kayak begitu sama saya?
Kamu pikir gara-gara siapa dia begitu?
Kamu penyebabnya, kamu yang menyebabkan semua kekacauan dan keberantakan ini, tahu nggak?
Kamu pergi dari sini.
Pergi, kamu nggak pantas di sini, tahu nggak?
Kamu itu perempuan yang gak tahu.
Malu sama sekali.
Gak tahu malu ya.
Gak tahu terima kasih kamu.
Kamu dendam sama saya.
Kamu puas melihat semua orang benci sama saya.
Pantas saja hidup kamu selalu susah, jauh dari rezeki, hati kamu tuh busuk ternyata.
Demi Allah, Tante.
Dewi nggak sengaja.
Kamu jangan sebut-sebut Allah.
Kamu nggak pantas nyebut Allah.
Kamu seharusnya nggak ada.
Kamu saya pulang dari.
Dan.
Jangan kamu kembali lagi ke sini.
Kamu jangan muncul di rumah saya lagi.
Dengerin Dewi dulu.
Dewi mau ngelindungin Tante dari Pak Jimmy.
Dewi nggak sengaja.
Demi Allah, Dewi nggak sengaja.
Kamu pikir saya sengaja?
Bikin Satria buta.
Saya nggak sengaja.
Meka benci sama saya karena kamu.
Kamu yang bikin mereka benci sama saya.
Saya dimaki, saya dipukul.
Semua tahu.
Semua rahasia saya.
Kamu yang udah bikin saya nggak
Tahu nggak? Keluar.